Santri yang diduga menganiaya temannya hingga tewas.
Di Ponpes Dar El Kolam Jayanti, Kabupaten Tangerang, Banten.
Selasa sore ditetapkan sebagai pelaku.
Penetapan RE sebagai tersangka dilakukan setelah unit Reskrim Polresta Tangerang.
Melakukan olah tempat kejadian perkara dan memeriksa enam orang saksi.
Kasat Reskrim Polresta Tangerang mengatakan.
Atas penetapan sebagai tersangka.
RE dijerat Undang-Undang Perlindungan Anak dengan ancaman 15 tahun penjara.
Namun demikian, karena pelaku masih di bawah umur,
Polisi akan berkoordinasi dengan Balai Pemasyarakatan, Bapas,
Dan Pusat Pelayanan Terpadu Perlindungan Perempuan dan Anak.
Kita juga ini beracaranya cepat.
Dalam 2 minggu ini kita harus segera melimpahkan ke kejaksaan.
Jadi tidak bisa lama-lama.
Dari pihak Pondok Pesantren X.
Kita juga nanti.
Lakukan pemeriksaan juga terkait.
Kejadian, kemudian peran dari pengurus ataupun pengawas.
Sebelumnya, BD seorang santri Ponpes Daar El Kolam Jayanti.
Tewas diduga dianiaya temannya sendiri pada Minggu 7 Agustus.
Remaja 15 tahun yang mengalami luka dalam di bagian leher dan kepala belakang ini.
Tewas saat dalam perjalanan menuju Rumah Sakit Umum Balaraja, Kabupaten Tangerang.
Diduga penganiayaan ini terjadi dipicu pertengkaran antara korban dan pelaku.
Hingga terjadi perkelahian.
Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.